Ngapain sih ada di sini? Aku pengen pulang. Aku kangen sama rumah.
Aku kangen sama kamu.
Aku kangen juga sama Daniel.
Lagian aku kan gak sakit.
Liburan masa di tempat kayak begini?
Bawa aku pulang dong. Aku pengen pulang.
Aku janji aku akan antar kamu pulang.
Sekarang kamu makan dulu ya.
Saat ini, aku gak mungkin meminta izin Meli untuk menikahi kamu.
kabush terus heho
baik gitu sepuluh s dia
di silahkan big
sudah sampai calo
Pulang malam, setiap hari pulang larut. Mana tanggung jawab kamu sebagai
Seorang ibu, Ma. Papa juga banyak omong ya. Papa juga setiap hari pulang malam, pulang malam, keluyuran gak jelas. Enak banget ya, mau menang sendiri aja. Aku ini
Banget jadi diri Papa ya. Terus aja, Pak. Mau menang sendiri, Pak.
Jangan pernah bantah omongan Papa.
Udah buruan jalan.
Buruan gue bilang, Dimas.
Jangan kelamaan liatin gue, ntar suka lagi.
Banget sih.
aku lupa banget sih
Dia masih ada di luar nggak ya?
Ih, ya ampun. Aduh, kenapa gue jadi kayak orang stres kayak gini sih?
Ya ampun, Salma.
Kamu teh kenapa?
Enggak kok, aku gak kenapa-napa, Ma.
Cuman tadi tuh ada.
Ih, ih, tikus. Ih, ih.
Enggak.
Tikusnya udah lewat, udah gak ada, mah.
Beneran udah lewat?
Kamu kan tahu Mama teh paling geli sama tikus. Ih.
Gitu udah gak ada. Salma.
Lu baik-baik aja kan?
Tadi kenapa sih lu gak jadi masuk rumah?
Bukan urusan lo.
Lagian ya udahlah. Lo sekarang udah teruji kan ngomong sama gue.
Ya, jangan di sini juga kali.
Masa depan WC gini?
Ya terus mau di mana, Dimas?
Banyak mau banget sih lo jadi cowok.
Ikut gue, yuk.
Lu tahu nggak sejarahnya ini daging sebelum jadi bakso?
Nah, ini sapi dulu demen banget melamun kayak lu.
Bagaikan daun kering terjemur matahari.
Sumpah, canda lo garing, Bud.
Receh banget sih lu.
Letih hati gue nih menanti perasaan cinta dari cewek yang gue suka.
Lu suka sama cewek?
Kok gue gak tahu?
Dan lo gak pernah kasih tahu gue.
Gue kenal kok sama orangnya.
Dia tuh cantik.
Lo beneran suka sama Rahma?
Dan menurut lo ya,
Dia punya perasaan yang sama gak sih sama gue?
Kayak pepatah gayung bersambut gitu.
Nih Adit ya.
Pepatah yang bener buat lu.
Ada gayung di atas jamban.
Lu sebagai lelaki cuma melongo doang.
Lelaki itu butuh action.
Nggak ada yang namanya melamun. Ah.
Samperin ke rumahnya.
Bukan melamun kayak gini lu, cupu.
Berarti gue harus ke rumahnya.